Berikutnya, Brigjen Endar Priantoro telah secara resmi melaporkan Ketua KPK Firli Bahuri dan Sekjen KPK Cahya Harefa kepada Dewan Pengawas.
Kini ia menunggu proses yang sudah berada di ranah Dewas.
Selasa siang, Brigjen Endar Priantoro tiba di gedung LCLC KPK Jakarta.
Mereka membawa sejumlah dokumen, di antaranya ialah surat keterangan perpanjangan penugasannya di KPK oleh Kapolri Jenderal Listyo Sigit dan surat keterangan pemberhentiannya dari KPK.
Saat sebelum masuk ke gedung Dewas, Endar mengatakan bahwa pelaporan ini dimaksudkan untuk mencari keadilan baginya.
Menurut Endar, ada dugaan pelanggaran kode etik dalam pemberhentiannya sebagai Direktur Penyelidikan KPK.
Endar juga menampik pemberhentiannya ini terkait gaya hidup mewah sang istri yang sempat viral.
Ia menyebut hal ini telah diklarifikasi oleh KPK.
Dibahas di tingkat dewas, pimpinan dewas dan lain-lain, baru mereka mungkin akan melanjutkan dengan membuat surat tugas ya kalau nggak salah.
Baru nanti ada proses klarifikasi, pembuktian, dan lain-lain.
Nanti akan diputuskan oleh Dewas. Kira-kira garis besarnya seperti itu.
Nanti silakan tanya ke Dewas.
Ya. Pak, yang dilaporkan hanya Pak Firli dan Pak Cahya aja ya?
Untuk ini itu dua orang.
Terkait dengan ketidakwajaran yang tadi Bapak sebutkan, Dewas berkomentar apa, Pak, terkait dengan ketidakwajaran ini?
Ya, sampai saat ini beliau belum memberikan respon apa pun.
Hanya menerima dan nanti akan dibuktikan nanti dengan proses yang akan dilakukan oleh Dewan.